Sekian lama dikucilkan warga desa.
Seorang perempuan asal Probolinggo yang menderita kelainan kulit langka.
Akhirnya dirujuk ke rumah sakit.
Hasil diagnosa dokter, penyakit kulit bersisik yang dideritanya.
Akibat alergi obat epilepsi.
Setelah beberapa lama, Nur Aini, warga desa Gunung Geni,
Kecamatan Banyuanyar, Probolinggo.
Akhirnya mendapatkan perawatan medis di rumah sakit.
Waluyo Jati Kraksaan pada Senin pagi.
Pemerintah daerah membiayai seluruh pengobatannya.
Warga desa tempat tinggalnya kerap menyebut Nuraini dengan julukan gadis bersisik.
Sekujur tubuhnya memang berwarna hitam, kasar seperti sisik ikan.
Sebelumnya, warga desa mengucilkan Nur Aini karena menganggap penyakitnya menular.
Sejak awal dia sebenarnya ingin berobat ke rumah sakit.
Tetapi karena tidak ada biaya, Nur Aini terpaksa berobat seadanya di rumah.
Penyakit Nur Aini bermula saat dia menderita epilepsi.
Beberapa hari setelah meminum obat epilepsi dari puskesmas, Nuraini demam.
Kemudian disusul kulitnya melepuh, memerah dan bersisik hitam.
Awalnya itu panas, bintik-bintik merah.
Lalu hari Minggu itu kan yang panas.
Hari Seninnya saya bawa ke puskesmas.
Lalu hari Selasanya itu jadi hitam.
Sudah berapa hari Bu?
Tim dokter yang kemarin sempat memeriksa menyatakan bahwa Nur Aini menderita Stevens Johnson Syndrome.
Kelainan kulit ini disebabkan alergi obat yang dikonsumsinya.
Dari sekian banyak, Pak, obat yang telah dikonsumsi oleh pasien,
Itu tentunya mungkin ada satu atau dua komponen yang menyebabkan alergi obat.
Tidak menular, karena ini reaksi alergi obat hanya pada orang tersebut.
Dan tidak semua orang bisa mengalami alergi obat.
Meskipun kondisi Nur Aini cukup parah, tetapi dokter yakin dengan pengobatan intensif.
Penyakit kulitnya bisa sembuh dalam waktu sebulan.